Inilah halua atau manisan buah dan sayur khas Melayu Langkat.
Cabai yang pedas diolah menjadi manisan.
Daun, batang, dan bunga pepaya.
Serta buah pari yang pahit pun jadi manis.
Asam glugur dan buah pala yang asam.
Serta pedas juga manis dimakan.
Namun manisan buah dan sayur yang jadi favorit.
Tetaplah pepaya, mangga, dan pala.
Salak, kedondong, dan wortel.
Manisan buah lokal jambu hutan.
Kundur dan buah renda juga ada.
Aneka manisan buah khas Melayu Langkat.
Banyak diproduksi warga Kelurahan Limau Sundai.
Kecamatan Binjai Barat, Sumatera Utara.
Terutama di bulan Ramadan.
Mayoritas warga di kelurahan ini.
Memproduksi manisan basah hingga manisan kering.
Manisan buah dan sayur dibuat tanpa
Menggunakan bahan pengawet buatan.
Bahan pewarna pun dominan dari bahan alam.
Resep proses pembuatan khas Melayu.
Menjadikan manisan halua selalu jadi favorit.
Camilan, dan kudapan di hari Lebaran.
Salah satu pembuat manisan halua.
Keluarga Watawalani membuat 1 ton lebih halua.
Untuk memenuhi pesanan konsumennya.
Penjualan manisan delima ini juga dilakukan.
Sehingga pesanan pun membanjir.
Dari seluruh penjuru tanah air.
Bahkan sampai ke negeri jiran Malaysia.
Kalau
Kirim ya udah banyak lah, Pak.
Ke seluruh Indonesia lah.
Kalimantan, Natuna.
Jogja, semuanya udah. Termasuk negara tetangga.
Negara tetangga, Malaysia.
Manisan halua dinilai penikmatnya memiliki.
Tekstur rapuh saat dimakan.
Tidak menimbulkan rasa gatal di leher.
Bahkan tahan disimpan lama.
Dan rasa pun tidak berubah.
Manisan halua dijual dengan harga bervariasi.
Antara Rp80.000 hingga Rp150.000 per kilogram.
Tergantung jenis buah dan sayur.
Oh dia Pak, ini pengalaman saya ya Pak ya.
Dari reseller yang beli.
Sama pelanggan saya juga yang beli.
Dibilangnya gini, Pak.
Kalau manisan halua ini.
Dia dimakan itu di leher nggak sakit.
Tahan disimpan lama.
Mama.
Semakin dekat Lebaran Idul Fitri,
Permintaan halwa justru semakin tinggi.
Bagi yang ingin menjadikan halua kudapan di hari Fitri,
Baiknya segera memesan.
Binjai, Sumatera Utara.